Sri Mahwiyah, warga desa Bagendang Tengah Ramban, Kecamatan Mentaya Hilir Utara, Kabupaten Kota Waringin Timur,
Menderita luka di kaki kiri setelah digigit seekor buaya sepanjang 3 meter pada Senin dini hari.
Perempuan 42 tahun ini digigit buaya sepanjang 3 meter saat tengah berwudu di sebuah sungai untuk sholat subuh.
Tubuh korban pun sempat diseret buaya masuk ke dalam sungai.
Korban kemudian berteriak minta pertolongan kepada warga.
Akibat luka yang dideritanya, Sri langsung dilarikan ke Rumah Sakit Umum Dr. Murjani Sampit untuk mendapatkan perawatan medis pada Senin siang.
Pasca kejadian, pemerintah Desa Bagendang Tengah Ramban meminta warga untuk sementara waktu tidak beraktivitas di sungai, terutama pada malam hari.
Warga pun berharap instansi terkait lekas menangkap hewan reptil tersebut agar peristiwa serupa tidak terulang.
Pernah juga ternak warga yang itu ayam di samping bantaran sungai itu pernah dihantam juga kemarin.
Pas itu udah datang juga dari petugas apa namanya?
Ya, sudah datang kemarin dan mau ditangkap juga kemarin nggak dapat.
Masih dari Kalimantan Tengah, warga Jalan Bukit Raya, Kecamatan Jekan Raya, Kota Palangkaraya,
Dikejutkan dengan kemunculan seekor biawak yang tiba-tiba masuk ke dalam rumah pada Senin malam.
Penghuni rumah yang panik langsung berhamburan keluar rumah.
Kejadian ini lantas dilaporkan warga ke tim rescue damkar dan penyelamatan Kota Palangkaraya.
Petugas sempat kesulitan menangkap biawak berukuran 1 meter ini.
Lantaran sempat masuk ke dalam kamar tidur dan bersembunyi di kamar mandi.
Menit berselang, hewan reptil ini berhasil ditangkap oleh petugas.
Yang memiliki rumah menjadi panik.
Dilaporkan oleh pemilik klinik bahwa ada warga yang minta bantu biawak masuk ke dalam rumah.
Usai ditangkap, biawak akan dilepasliarkan ke habitat aslinya di hutan yang jauh dari pemukiman warga pada Selasa pagi.
Tim Liputan CNN Indonesia.